Dan kita beralih ke berita lainnya, sidang ke-25 kasus meninggalnya Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso menghadirkan saksi polisi dari Australia.
Menurut kesaksiannya, Jessica pernah melakukan percobaan bunuh diri dan mengancam teman dekatnya.
John Jesus Torres hadir dalam persidangan kasus meninggalnya Wayan Mirna Salihin di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dalam laporan yang dibacakan senior polisi negara bagian New South Wales, Australia ini, nama Jessica Kumala Wongso disebut dalam 14 kasus yang berurusan dengan polisi setempat.
Mulai dari berkendara dalam keadaan mabuk, laporan percobaan bunuh diri dengan pisau dan menghirup karbon dioksida, hingga tindakan tidak menyenangkan terhadap mantan pacarnya Patrick O'Connor.
Patrick bahkan meminta kepolisian dari pengadilan Australia agar dijauhkan dari Jessica.
Akibat kondisi ini, Jessica sempat dirujuk ke
Sejumlah rumah sakit untuk pendampingan psikologi.
Dalam persidangan, kuasa hukum Jessica Otto Hasibuan ternyata memiliki surat keterangan dari kepolisian Australia yang menyatakan Jessica tidak memiliki catatan kriminal.
Namun menurut Torres, catatan tersebut tidak lengkap.
Tanda tangan dan nama polisi yang tertera di dalamnya meragukan.
Bagi saya yang ini tidak terlihat formal, tidak terlihat seperti yang seharusnya. Di sini tidak ada informasi mengenai informasi apa yang dimintakan. Who he requested it from?
Dan diminta dari siapa informasi tersebut?
There is a name here, but that's it.
Thatcher.
karena kalau orang saya itu berisikan nama lengkap dan angkat saya
Di akhir sidang, kuasa hukum Jessica Otto Hasibuan menghadirkan Renata Sihombing, saksi fakta yang meringankan Jessica.
Renata adalah seorang ibu rumah tangga yang memiliki kasus mirip dengan Mirna.
Renata sempat terjatuh terlentang dengan mulut berbusa sehabis menunggu kopi.
Menurut hasil medis di Rumah Sakit Mitra.
Kondisi yang terjadi pada tubuh Renata akibat gejala dari hepatitis C.
Kemudian yang terakhir, pertanyaan Pak Bitar kan selalu mengatakan.
Kok ada orang minum kopi langsung jatuh.
Nah, kenyataannya ada orang ibu tadi. Boru Hombing.
Baru saya ketemu tadi malam itu makanya.
Tadi malam dia datang mengatakan pada saya.
Saya juga, Pak, seperti itu.
Saya nggak tahu seperti itu.
Padahal saya kenal dia udah lama.
Nah, itulah fakta bahwa memang minum kopi itu.
Rencananya persidangan akan dilanjutkan pada hari Rabu.
Dengan mendengarkan kesaksian Jessica Wongso.